Tadi melihat gedung 1, gedung 3, gedung 2, ruang-ruang sidang.
Ini kan cuma fisik aja ruang sidang.
Permohonan pileg kan kalau yang ruang sidang ini kan dipakai untuk legislatif nanti.
Di sidang utama itu.
Kalau yang di sini yang untuk legislatif nanti yang perlu disiapkan.
Pak, sejauh ini yang sudah mendaftar gugatan PHPU sudah?
Rencananya untuk paslon 3 katanya besok, Pak. Ini
Sudah terkonfirmasi?
Tidak pernah komunikasi dengan kami ya.
Tidak tahu kalau dengan bagian pendaftaran atau bagian konsultasi ya.
Dengan kami pimpinan atau hakim ya nggak ada akses untuk komunikasi.
Untuk pemutusan perselisihan hasil pemilu ini sampai kapan, Pak, batas waktunya?
Ada kok di PMK tentang tahapan, Mbak.
Itu sidang pleno berarti Pak, seluruh hakim MK?
Iya, kan kita punya tiga.
9 hakim nanti bisa menjadi di
Kalau memimpin jadi perusahaan siapa?
Kemarin sudah dijelaskan sama teman-teman media yang.
Prof. Saldi, saya, Pak Prof. Arief.
Sedangkan Jadi ada sedang.
Tadi hanya sidang pengucapan putusan.
Tapi perkara PU bukan.

Sudah melakukan pendaftaran gugatan.
Kalau sudah waktunya nanti diregistrasi.
Karena begitu diregistrasikan argonya terus jalan itu 14 harinya.
Ya kan kami bisa secara bersama-sama membaca.
Jadi bisa masing-masing mencermati pada bagian-bagian tertentu.
Akhirnya kan secara utuh bisa dibaca nanti.
Oh, nanti itu kan belum disidangkan juga.
Iya, nggak bisa karena belum baca juga belum kan, baca permohonannya.
Ya, tenggang waktu, speedy trial dan lain sebagainya.
Konsistensi dengan beberapa pendirian sebelumnya kan.
Pak, himbauannya ini kan untuk penyerahan 3 kali 24 jam, artinya sampai besok ya Pak?
Nggak pakai jam, Mbak, pakai hari kalau pilpres kan.
Kali 24 jam. Nah, ini himbauannya supaya bisa.
Enggak menghimbau karena kita ini kan badan peradilan yang.
Mau mencari keadilan ke sini ya silakan.
Kalau tidak ya kemudian tidak perlu menghimbau-menghimbau.
Kalau mereka datang ya kami siap untuk melayani.
Oh, iya, nanti tentunya kan akan dirapatkan hakim dikaitkan dengan putusan MKMK juga.
Jadi sikap pastinya nanti menjelang persidangan.